Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto dan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh melakukan pertemuan di kantor DPP Golkar Kemanggisan, Jakarta Barat.
Erlangga menyebutkan bahwa pertemuan ini akan membahas posisi politik kedua partai jelang pemilu 2024.
Ketua Umum Golkar yang juga merupakan Menko Perekonomian Republik Indonesia Airlangga Hartarto menyebutkan pertemuan dengan Surya Paloh merupakan pertemuan balasan sejak dirinya menyambangi kantor DPP Nasdem pada Maret 2022 lalu.
Terkait dengan isi pertemuan, Airlangga menyebut bahwa pertemuan ini membicarakan soal posisi politik kedua partai, termasuk kemungkinan masuk dalam koalisi bersama.
Serta membahas pula isu reshuffle yang kian menguat setelah Capres Nasdem Anies Baswedan resmi mendapatkan tiket untuk Pilpres setelah mendapat dukungan dari PKS dan Demokrat.
Posisi dari Partai Golkar dan Partai Nasdem, dan kedua silat.
Silaturahmi kan berlanjut karena Partai Nasdem tentu sebagian besar juga alumni dari Partai Golkar.
Nah, sekarang Rabu Pon pertemuan Golkar dengan Nasdem.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh meyakini bahwa tak ada hal yang berubah dari sikap Presiden Joko Widodo.
Sempat diisukan bahwa hubungan Jokowi dan Surya Paloh memanas pasca pencapresan Anies Baswedan. Saya nggak tahu suasana batin beliau. Dan semua harusnya partai-partai koalisi pemerintahan memprioritaskan suasana.